Sini. Kalau layangannya dikasih, nanti kita bisa rugi dong. Sobri, anggap aja itu sedekah. Sedekah itu kan bikin rezeki kita.
Melimpah. Yo, betul kan tuh kata Eka. Betul tuh. Kasih aja. Kasih ya, Kak. Rezeki kita bisa melimpah. Nah, nanti melimpah kok. Yeay. Yaudah, aku pulang dulu ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaudah kita jualan di tempat lainnya yuk, di sana mungkin banyak orang tuh.
Boleh juga terlalu lama karena nanti kulit Incis Lia yang mulus dan harum ini.
Bisa jadi kulitnya kasar dan bau. OMG, no way. Jangan-jangan. Oke, siap.
Ngapain di bawah pohon sendirian? Ngapain? Lagi galau ye. Kasian ye. Pasti.
Mikirin Ustazah Nurul ya. Ini udah bilang, buang jauh-jauh tuh perasaan. Sia-sia. Ustadz Zaki.
Sama bedul jangan so tempe deh. Tahu. Tahu. Tahu. Saya di bawah pohon ini. Iya. Saya.
Jaki mirip sama dia. Iya. Itu ngomong-ngomong itu kata jinnya apa kata ente? Ah, udah saya mau jalan dulu ah. Assalamualaikum. Eh, ke mana? Tunggu, biarin aja, Bos, biarin. Aduh, alhamdulillah untung nggak ada Pasrikiti. Jadi kita nggak usah debat. Kalau ada Pasrikiti kan pasti kita debat. Iya, biasanya susah tahu kalau udah.
Keluar. Alhamdulillah ya, sesuatu.
Berkat Incis Lia ikut sama kalian jadi lebih beruntung. Beruntung.
Iya. Burung apaan? Oh iya, saya dah.
Udah. Paling mereka nyusul, ya udah kita jalan. Amalia kamu ke sana. Aku sama Asun Ismail ke sana. Oke, assalamualaikum.
Nggak bisa. Kalau gitu badannya nunduk dikit. Oh, jalan. Oh, jalan geser kanan. Anak-anak ke mana tuh? Ah, kehilangan.
Oh, dia lagi memata-matai anak-anak dari tadi. Anak-anak pergi tanpa jejak. Wah, berarti.
Nggak pakai izin nih. Wah, aneh mesti bawa balik anak-anak sebelum keduluan Ustadz Musa. Hitung-hitung.
Ini cari nama buat jadi pahlawan.
Aduh, aduh, aduh.
Bukan, lagian gini.
Kalau mau minta tanda tangan, nanti aja di pondok kalau emang ngefans kita foto bareng, selfie segala macam gak apa-apa.
Parah, ente parah.
Ente punya hobi ya GR.
Hobi itu jangan geeran, yang lain hobi.
Ustadz Musa yang pesek.
Terserah kita dong mau ke mana kita.
Tangan-tangan kita, kaki-kaki kita, terserah kita, ya kan bos?
Aduh, aduh, aduh.
Eh, bedul yang mancung, mancung ke dalam.
Kalau pakai kaki meja gimana jalannya?
Please deh ah.
Eh, Ustadz Zaki, saya mau dengan sangat, saya juga sudah mengawasi para santri saya.
Ntar terakhirnya main catur.
Kalah, coret-coret mukanya.
Mending nggak usah deh.
Enak aja, itu melanggar hak keustatan namanya.
Ah, udah mending Ustadz Zaki udah pulang aja ya.
Nggak mau.
Aneh.
Mau.
gak mau ani

Udah balik aja, balik.
udah balik aja balik
udah balik aja balik
Nggak mau ane.
Nggak mau. Enak.
udah balik aja balik
udah balik aja balik
Eh, Bu, nggak mungkin dong kita ngejamret.
Kita ini para pengajar di pondok pesantren loh.
Masa Ustadz mau berbuat jahat sampai ngejamret segala?
Gak mungkin keles.
Kalian pasti
Aduh, aduh, aduh. Aduh. Ayo, ayo, layangannya dibeli nih. 3.000, 3.000, 3.000, 3.000.
Ya,
Aku mau layangan, Kak.
Terus kamu mau apa?
Dek, mau beli layangannya, Dek?
Tapi aku nggak punya duit.
Aku pengen layangan, Kak.
Kalau gitu ini layangannya buat kamu.
Eh, Haikal, sini.
Kalau layangannya dikasih, nanti kita bisa rugi dong.
Sobri, anggap aja itu sedekah.
Sedekah itu kan bikin rezeki kita melimpah.
Makasih ya, Kak.
Rezeki kita bisa melimpah.
nah nanti melimpah kok
Kok.
Yaudah.
Aku pulang dulu ya.
ya udah kita jualan di tempat lainnya yuk
Di sana mungkin banyak orang tuh.
eh bawa sini nek
Aduh, kulit Ncus Lia yang putih, yang halus, yang wangi, aduh yang harum ini terpaksa harus.
Menjadi kulit yang kasar, yang bau.
Oh iya, itu dia harus diam di pos lagi.
Udah kayak pasrikiti aja.
Kalau emang kita harus pulang ke pondok pesantren buat ngambil payung.
Nanti ketahuan dong sama Ustadz.
Silakan dipilih, Ibu.
Makan, Bu.
lihat dulu ya de
Iya.
Bu.
Lihat dulu ya, Dek ya.
Kira-kira kurang tahu nih, Bu.
Berapa harganya ini, Dek?
Oh ya, itu harga kuenya sih.
Eh, bukan, Bu.
Bukan, bukan 10.000.
Udah.
Kok pada ribut sih?
Kalau ribut mah mendingan udah deh.
saya balikin aja deh kuenya deh
Saya juga nggak jadi beli.
Ibu, ibu, jangan gitu dong ya.
Ya udah, kalau mau beli nggak apa-apa.
Eh, Amalia.
Kalau gini terus gimana kita bisa bantu Positi?
Iyalah, orang sepi tenan iki tempate.
Cuman mau jualan kalau laku laku.
Iya nih, Oi juga bingung.
Kan dari tadi di sini kagak ada orang.
Nah, tuh Haikal.
Apaan?
Ada.
Haikal.
Haikal.
Mas.
mas apaan itu
80.
Itu.
mas apaan itu
mas apaan itu
Sampai jumpa.